Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Hasil survei Center for Strategic and International Studies atau CSIS menempatkan Anies Baswedan sementara unggul dalam simulasi duel elektabilitas melawan Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Dalam rilis survei terakhir CSIS yang dikutip dari cnnindonesia.com, meski Anies kalah dalam beberapa simulasi lain, namun ia tercatat unggul dalam semua simulasi duel.
Dalam simulasi duel melawan Ganjar, Anies unggul dengan elektabilitas mencapai 47,8%. Anies menang dengan selisih 4% dari Ganjar yang mengantongi 43,9%.
Sementara dengan Prabowo Subianto, Anies juga unggul dengan elektabilitas mencapai
48,6%, selisih sekitar 6% dengan Prabowo yang mengantongi 42,8%.
Selain kalah dengan Anies, Ketua Umum Partai Gerindra itu juga keok dalam simulasi duel melawan Ganjar Pranowo yang mengantongi 47,2%.
Prabowo kalah dengan selisih sekitar 2% dengan hanya mengantongi 45%.
Survei CSIS dilakukan pada 8 hingga 13 Agustus 2022 terhadap responden berusia 17 tahun hingga 30.
Tahun yang diasumsikan sebagai pemilih muda.
Penarikan sampel menggunakan multi-stage random sampling terhadap 1.200 responden di 34 provinsi.
Margin of error sebanyak kurang lebih 2,84% dengan tingkat kepercayaan 95%.
Menempatkan Gubernur DKI Anies Baswedan unggul sementara dalam simulasi duel elektabilitas melawan Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto pada pemilu Presiden 2024.
Survei CSIS dilakukan pada 8 sampai 13 Agustus terhadap responden berusia 17 sampai 39 tahun sebagai pemilih milenial.
Bagaimana kemudian peluang dari Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo di
Kepala Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS, Arya Fernandes.
Presidium Relawan Anies, Laude Bashir. Selamat sore, Bang Laude. Selamat sore, Bang Laude. Selamat sore. Oke, saya mau ke Mas Arya terlebih dahulu.
Mas Arya, bagaimana hasil survei CSIS terhadap preferensi pemilih muda pada pemilu 2024?
Bisa Anda paparkan secara singkat?
Baik, terima kasih Rifana.
Pertama, saya ingin sampaikan bahwa pemilih muda ini punya posisi penting dan strategis.
Dalam pemilu 2024 mendatang.
Kalau dikonversi menjadi pemilih itu jumlahnya sekitar 114 juta.
Jumlah yang banyak tentunya untuk dapat mengubah peta elektoral kandidasi capres.
Nah, CCS baru saja melakukan rilis ya, tepatnya kemarin.
Ingin melihat kira-kira anak muda ini bagaimana pandangan dan preferensi mereka soal banyak isu.
Salah satunya soal isu capres dan partai politik dan isu-isu strategis lainnya.
Nah, kami melakukan beberapa simulasi.
Jadi ada 4 simulasi.
Pertama, simulasi 14 nama.
Kemudian simulasi 7 nama.
Kemudian simulasi tiga nama, dan simulasi head to head.
Head to headnya sendiri pun dilakukan dalam tiga versi ya.
Nah, saya ingin bahas dulu di simulasi pertama di 14 nama.
Saat dilakukan simulasi pada 14 nama,
Pak Ganjar di angka 25,9, disusul oleh Pak Prabowo 19,2, Pak Aniesnya 18.
Di simulasi 7 nama, urutannya nggak banyak berubah.
Pak Ganjar masih di urutan pertama, disusul Pak Prabowo dan Pak Anies.
Tetapi muncul perubahan ketika kita lakukan simulasi tiga nama.
Kenapa tiga nama ini penting untuk diuji?
Karena peta hari ini itu menunjukkan paling tidak tiga nama ini yang potensial secara politik.
Dan potensial juga secara elektoral untuk dicalonkan partai.
Nah, ketika tiga nama ini, itu kan nama-nama yang tujuh itu nggak kita tanyakan lagi.
Sehingga terjadi migrasi.
Nah, posisinya berubah.
Pak Ganjar pertama, kemudian Pak Anies urutan kedua, dan Pak Prabowo urutan ketiga.
Nah, yang menarik adalah ketika kami melakukan uji simulasi head to head.
Kenapa head to head? Nah, saya perlu jelaskan dulu nih, Rifana.
Pertama, head to head penting diuji karena ketika muncul tiga nama.
Tidak ada calon yang dominan.
Sehingga kemungkinan pilpres akan berlangsung dalam dua putaran.
Sehingga kita perlu uji kalau calon tertentu masuk di putaran kedua siapa yang akan menang.
Yang kedua juga soal adanya isu yang beredar soal potensi dua pasang.
Nah, dalam head to head kami lakukan.
Tiga skenario ya.
Skenario pertama, bagaimana kalau yang akan bertarung di dalam dua nama itu adalah Pak Anies dan Pak Ganjar.
Hasilnya menunjukkan saat survei dilakukan itu Pak Anies unggul ya dengan suara 47.
Disusul Pak Ganjar 43.
Pertanyaannya kenapa bisa unggul? Padahal di simulasi sebelumnya Pak Anies di urutan ketiga.
Nah, ini yang perlu dijelaskan.
Kenapa? Karena terjadi proses switching dari pemilih.
Itu peralihan dukungan pemilih yang pada simulasi 2 namanya nggak ditanyakan lagi.
Dan paling besar memang Pak Anies mendapatkan switching pemilih yang beralih dari masanya Pak Prabowo.
Pak Ridwan Kamil juga, Pak Sandiaga, Pak Haidar segala macam.
Nah, simulasi kedua, versi kedua skenario Pak Ganjar dengan Pak Prabowo.
Situasinya sangat kompetitif ya, beda selisihnya sekitar 2 persenan.
Tapi kami juga uji skenario terakhir, yaitu.
Bagaimana dengan Pak Anies dan Pak Prabowo?
Situasinya juga menunjukkan angka Pak Anies 48, Pak Prabowo 42.
Jadi itu kondisi yang kita potret saat survei dilakukan.
Dan memang menunjukkan ada tren yang berubah.
Gitu ya. Oke, tapi ini kalau dilihat angkanya tipis-tipis sekali perbedaannya.
Mas Arya, saya ingin tanya karakter pemimpin seperti apa kemudian yang diinginkan oleh pemilih muda dari hasil surveinya CSIS?
Baik, ini pertanyaan yang menarik.
Dan ini bagian penting yang kita ulas di survei itu.
Kami melihat ada perubahan psikologis memilih.
Ada perubahan karakteristik pemilih muda yang 17 sampai 39 tahun ini di 22.
Kalau di dua pemilu sebelumnya, pemilih itu suka karakter pemimpin yang merakyat dan sederhana.
Ketika itu yang suka jujur anti korupsi hanya di atas angka 10 persenan.
Tapi saat survei ini dilakukan terjadi.
Perubahan yang drastis.
Orang suka pemimpin, sebagian besar dari pemilih muda suka pemimpin yang kredibel, yang berintegritas, yang kita sebut dengan pemimpin yang jujur dan anti korupsi.
Nah, jadi terjadi perubahan dari sisi corak pemimpin yang disukai oleh anak muda ke depan. Ya.
Oke, jadi jujur dan anti korupsi itu menjadi preferensi utama pemilih muda dalam menentukan pilihan pada Pilpres 2024.
Saya mau minta tanggapan dari relawan masing-masing baca pres.
Belum jelas sih dapat tiket apa enggak, tapi tetap saya nyebutnya baca pres.
Relawan masing-masing tokoh. Saya mau ke Bang Laude terlebih dahulu.
Bang Laude Bashir, relawan dari Koordinator Presidium Relawan Anies.
Bang Laude, apakah menurut Anda Anies Baswedan memenuhi kriteria pemimpin yang diinginkan oleh pemilih muda?
Jujur dan tidak korupsi.
Padahal kita tahu beberapa waktu lalu Pak Anies sempat diperiksa oleh KPK.
Pertama, jauh sebelum Pak Anies diperiksa oleh KPK dalam konteks untuk memverifikasi terkait permasalahan Formula E.
Kemudian ketika keluar pun berita yang diungkapkan oleh KPK dan diungkap dari berbagai media memang hanya sebatas mencari data.
Diperiksa untuk mencari data, ini tetap poinnya.
Tapi jauh sebelum itu dalam berbagai kasus kita tahu bahwa Anies Rashid Baswedan itu banyak terlibat dalam kasus panitia ad hoc.
Dalam penanganan permasalahan-permasalahan di KPK atau permasalahan-permasalahan dalam bentuk mengaitkan dengan integritas seseorang.
Kenapa Mas Anies banyak dilibatkan dalam kasus ini?
Karena memang terbukti Anies Rashid Baswedan orang yang punya integritas.
Nah, ini adalah poin yang memang menjadi keunggulan Pak Anies.
Dan bisa kita lihat juga dalam survei lain, tingkat kepuasan warga DKI terhadap Anies Rashid Baswedan itu sangat tinggi, 76% lebih.
Poin terbesar yang diungkap juga memang adalah karena poin-poin kinerja, poin yang menunjukkan memang Anies Rashid Baswedan.
Satu antara kata, antara janji dan perbuatan yang kemudian itu berwujud sebagai pemenuhan dari kata-kata tadi.
Hasilnya bisa dilihat, kebijakannya bisa dilaksanakan.
Ini ciri khas orang yang punya integritas.
Oke, jadi menurut Anda jagoan Anda memenuhi kriteria calon pemimpin yang diidamkan oleh pemilih muda begitu ya Bang Laude ya?
Ya, pemilih muda yang menginginkan masyarakat Indonesia lebih cerdas sebagaimana amanah pembukaan UUD 19.
Amanah kita dimerdekakan itu adalah untuk mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan itu representatif dengan Pak Anies.
Ya, akademisi juga beliau titel akademiknya sangat memenuhi untuk itu. Oke.
Mas Noel sebagai relawan dari GP Mania.
Mas Noel, menurut Anda apakah kemudian Ganjar Pranowo memiliki kompetensi membuat perubahan atau inovasi?
Karena salah satu yang diinginkan oleh pemilih muda ini adalah pemimpin yang mampu membuat perubahan ataupun membuat inovasi.
Apa kemudian contohnya perubahan ataupun inovasi yang dilakukan oleh Pak Ganjar di Jawa Tengah?
Mas Ganjar, kriteria apa yang disampaikan Mas Arya Fernandes.
Tadi sangat memenuhi.
Salah satu poin yang tadi disampaikan Mas Arya adalah tokoh yang merakyat dan sederhana.
Kalau ditanya berkaitan dengan program keberpihakan terhadap kaum muda.
Salah satu adalah yang dilakukan Mas Ganjar di Jawa Tengah adalah mengedukasi masyarakat itu melek digital.
Itu selalu yang digaung-gaungkan oleh Mas Ganjar.
Semua laporan itu berbasis digital.
Nah, ini yang menjadi terobosan di Jawa Tengah yang dilakukan oleh Mas Ganjar.
Itu salah satunya.
Tapi sekali lagi prinsipnya apa yang CSS keluarkan ini itu bentuk provokasi yang menantang kami.
Kami senang sekali apa yang hasil yang dikeluarkan oleh CSIS.
Artinya ketika dua kandidat head to head, Mas Ganjar kalah.
Tapi kami punya keyakinan cukup besar.
Ini dua tokoh ini sama sama punya kualitas.
Tapi karena saya pendukung Mas Ganjar, saya punya keyakinan Mas Ganjar lebih berkualitas lah.
Tapi memang lebih baik nanti diuji gagasannya aja, gagasan dan program.
Karena Mas Anies juga punya gagasan dan program.
Begitu juga Mas Ganjar Pranowo yang hari ini memimpin Jawa Tengah.
Dan posisi kami sampai detik ini meyakinkan bahwa Mas Ganjar.
Apa yang disampaikan Arya Fernandes tadi itu sangat-sangat memenuhi kriteria yang diinginkan oleh kelompok milenial.
Ini yang menjadi faktor penting dalam pemilu 2024 nanti.
Mas Noel, yang punya inovasi untuk melakukan melek digital kan bukan hanya Pak Ganjar.
Di Jawa Barat, Kang Emil, Ridwan Kamil juga sudah melakukan hal yang sama.
Dan di daerah lain juga sudah dilakukan.
Di DKI juga sudah dilakukan.
Jadi inovasinya apa?
Gini, kalau yang lain kan tidak nyapres.
Yang nyapres kan ada dua.
Mas Anies dan Mas Ganjar.
Jangankan itu, di daerah juga bupati, tingkat wali kota.
Persoalan inovasi berbasis digital juga dilakukan.
Tapi hari ini kan Mbak bertanya soal apa yang dilakukan.
Nah, itu sudah dilakukan oleh Mas Ganjar.
Dan itu juga sudah dilakukan oleh Mas Anies.
Karena dua-duanya yang menyalonkan, yang kita bahas kan dua-duanya.
Tidak mungkin saya membahas Mas Ridwan Kamil yang tidak menyalonkan.
Nggak mungkin saya membahas Mbak Kofifa yang tidak menyalonkan.
Kalau jujur dan tidak korupsi itu masuk kriteria juga ya?
Mas Ganjar sampai detik ini tidak terbukti dan tidak korup.
Karena salah satu yang dimusuhi oleh Mas Ganjar karena Mas Ganjar tidak korup.
Makanya ada beberapa elit, ya kita nggak mau sampaikan siapa elit-elit itu.
Yang hari ini begitu gencar melakukan penolakan terhadap Mas Ganjar.
Salah satunya Mas Ganjar tidak bisa diajak korup.
Karena APBD yang dipertanggungjawabkan Mas Ganjar adalah untuk rakyat Jawa Tengah.
Dan itu dia pertanggung jawab.

Dengan.
Praktek, bukan dengan kata-kata.
Bang Laude, apa sih sebetulnya inovasi yang sudah dilakukan oleh Anies Baswedan di DKI?
Sehingga kemudian Anda melihat bahwa dia pantas untuk dipilih oleh pemilih muda.
Kalau tadi Jawa Tengah dikatakan oleh Mas Noel itu punya inovasi melek digital begitu ya.
Apakah DKI juga melakukan hal yang sama?
Atau ada inovasi lainnya yang dilakukan?
Sangat banyak, Mbak.
Bicara masa depan Indonesia kan kita
Bicara anak muda.
Apa yang paling diinginkan oleh anak muda?
Ya tentu dunia hari ini dunia digital.
Tidak hanya terkait melek digitalnya.
Tapi bagaimana fasilitas yang mendukung untuk digital itu.
Di Jakarta sangat banyak dibuka ruang ketiga.
Ruang menjadi tempat interaksi kaum muda.
Tapi tidak hanya itu.
Di ruang ketiga itu kemudian dibuka akses internet yang sangat bebas bagi masyarakat.
Sehingga bisa mengakses kemajuan dan lain sebagainya.
Contoh kasus lainnya berikutnya adalah.
Misal tentang kesetaraan antara daratan 5 kabupaten kota di Jakarta dengan satu kabupaten di Pulau Seribu ya.
Mas Anies datang, bagaimana kemudian pemenuhan listrik,
Bagaimana kemudian pemenuhan akses internet, listrik dan akses internet juga adalah membuka dunia.
Tentang bagaimana kita bicara masa depan.
Kemudian hal lain lagi adalah dari karakter Mas Anies.
Sangat terlihat ya, anak-anak muda.
Anak-anak muda yang mencintai, yang mengharapkan masa depan lebih cerdas.
Lebih sejahtera, lebih terbuka.
Itu sangat terlihat pada bagaimana seseorang punya kemampuan menarasikan idenya.
Anies Rashid Baswedan ketika kita menyebut namanya.
Sangat jelas sekali pada beliau ada ide besar.
Setelah ide diturunkan menjadi desain operasional.
Dan bagaimana kemudian desain operasional itu diwujudkan dalam karya nyata.
Ini sangat kelihatan.
Anak-anak muda yang mencintai pelajaran.
Yang mencintai kemajuan.
Mengharapkan sosok yang diilustrasikan smart seperti ini.
Pada poin karya nyata misalkan kita lihat pada bagaimana Mas Anies Rashid Baswedan.
Menghadirkan fasilitas-fasilitas olahraga.
Tidak hanya JIS.
Di Jakarta itu banyak fasilitas olahraga yang memang dicintai, digandrungi oleh anak-anak muda.
Yang bisa diakses secara gratis.
Itu kemudian terkait kejujuran, terkait integritas.
Jakarta pada gubernur sebelumnya tidak pernah WTP.
Rashid Baswedan hadir dengan menghadirkan pengelolaan keuangan kredit WTP dari BPK.
Selama 5 tahun masa kepemimpinannya.
Oke, saya mau ke Mas Arya lagi.
Mas Arya, ini kalau dari hasil survei CSIS kita lihat bahwa hasil elektabilitas dua capres.
Angkanya tipis-tipis sekali antara Anies versus Ganjar.
Analisanya CSIS, apa yang membuat angka perbedaannya ini tipis sekali?
Range-nya tipis sekali, kenapa nih Mas Arya?
Perbedaan selisih antar dua kandidat yang dikontestasikan.
Ada beberapa penjelasan.
Yang pertama menunjukkan bahwa memang pilpres kita ke depan.
Kalau diikuti oleh ketiga calon ini, diprediksi akan sangat kompetitif.
Akan sangat ketat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, aspek soal calon definitif ya.
Saya kira saat ini kan relatif sebenarnya belum ada calon yang benar-benar firm ya.
Maksudnya firm itu sudah mendapatkan tiket partai.
Dideklarasikan oleh partai koalisi partai.
Kalau kita lihat Pak Prabowo memang sebelumnya pernah berkomunikasi dengan Partai Keadilan.
Partai Kebangkitan Bangsa.
Tetapi juga potensi retaknya juga sepertinya juga ada potensi ya.
Dan juga sekarang juga dari sisi Pak Ganjar dan Pak Anies juga masih berusaha keras.
Untuk memastikan dan meyakinkan partai partai politik untuk bisa memberikan tiket pencalonan.
Nah, itu aspek kedua soal kepastian pencalonan.
Aspek yang ketiga saya kira juga adalah durasi kampanye kita yang belum terjadi.
Sehingga masyarakat belum secara utuh melihat kira-kira.
Ini anak muda, dan anak muda ini mereka generasi yang berbeda.
Karena mereka concern pada isu-isu kesehatan, lingkungan.
Ketenagakerjaan, isu demokrasi dan pemberantasan korupsi.
Nah, kita ingin dengar nih, kira-kira dua capres potensial atau tiga capres potensial ini.
Apa program mereka terhadap Indonesia ke depan gitu ya.
Kalau mereka sudah kampanye berbasis isu, mungkin dugaan saya akan mulai mengerucut.
Dukungan publik gitu.
Oke, jadi gapnya mungkin saja bisa lebih lebar atau lebih sempit lagi, kita tidak tahu pada saat masuk ke dalam musim kampanye.
Dan mereka menyampaikan visi dan misinya begitu ya Mas Arya ya?
Iya, benar sekali.
Oke, nanti setelah jeda saya akan bahas lebih dalam soal peluang para jagoan ini.
Peluangnya jagoannya Bang Laude dan juga jagoannya Mas Noel.
Apakah kemudian dengan modal elektoral di survei yang cukup tinggi kemudian serta merta akan bisa maju ke dalam kontestasi?
Tidak semudah itu tampaknya karena semua nasibnya ada di tangan partai politik, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Bang Laude.
Bang Laude, dari hasil survei CSIS kan terlihat bahwa jagoan Anda Pak Anies Baswedan ini unggul secara elektoral.
Head to head melawan Prabowo Subianto dan juga Ganjar Pranowo.
Apakah ini kemudian membuat relawan yakin bahwa Anies akan dapat tiket maju Pilpres?
Ya, pembicaraan tentang elektoral dan pembicaraan tentang pada bagaimana untuk bisa dapat tiket itu suatu hal yang kait mengkait lah.
Elektabilitas itu erat kaitannya dengan pada bagaimana seseorang bisa diusung oleh partai politik.
Karena menurut saya kalau dari pengalaman-pengalaman pemilu sebelumnya kita lihat ya partai politik dibuatkan untuk menang.
Selalu saja partai politik mengharapkan kotel efek dari seorang calon yang punya elektabilitas tinggi.
Kalau kita melihat dari rujukan tadi, saya yakini bahwa dengan tingginya elektabilitas Mas Anies, insya Allah pasti ada partai yang menjagokan Mas Anies.
Untuk diusung sebagai calon presiden di tahun 2024 tadi.
Tapi pada sisi lain juga saya dan teman-teman relawan, kurang lebih ada hampir seratusan simpul relawan yang mendukung Mas Anies yang hari ini bekerja di seluruh Indonesia.
Menyadari bahwa apa data-data yang dikemukakan oleh lembaga survei itu ya sebagai sebuah pengetahuan kami terima sebagai sebuah pembelajaran.
Tapi bahwa itu menjadi sebuah rujukan tentu saja belum secukupnya lah.
Karena apa? Rata-rata semua partai politik pun kita-kita para relawan juga punya data-data, punya konsultan yang kemudian juga melakukan survei dan data-datanya kita tidak publish.
Oke, oke. Tapi relawan optimis berarti kalau Anies Baswedan dapat tiket dari parpol begitu ya, dengan modal elektoral yang cukup tinggi.
Ya, betul. Ya, bekerja harus optimis, Mbak. Kan gitu.
Insya Allah pepatah orang tua kita mengatakan bahwa hasil tidak pernah mengkhianati.
Mengkhianati usaha.
Kita maksimalkan usaha untuk hasil yang lebih baik.
Saya mau ke Bang Noel.
Bang Noel, dari hasil survei CSIS sebetulnya Mas Ganjar ini unggul di beberapa simulasi begitu ya, termasuk unggul melawan Pak Prabowo Subianto.
Tetapi kalah melawan Anies Baswedan pada saat duel.
Ini relawan menilai bahwa campaign di sosial media kurang mampu mendongkrak suaranya Pak Ganjar Pranowo atau karena memang belum solid ini suara di PDI Perjuangan untuk mendorong Pak Ganjar maju?
Ya, mungkin salah satu faktornya adalah keraguan publik ya, keraguan pendukung Mas Ganjar yang dilakukan oleh PDIP itu sendiri.
Karena ini kan dua-duanya Mas Ganjar dan Mas Anies kan dua-duanya tidak memiliki partai.
Tapi kita masih punya keyakinan bahwa PDIP dengan Ibu Mega sebagai pimpinan partai akan melihat rasional dalam memilih atau.
Keputusan untuk 2024 nanti.
Artinya begini, nggak mungkin secara emosional dia harus mendukung anaknya yang kita lihat elektabilitasnya sangat rendah.
Pilihannya yang paling bagus adalah memilih sosok pimpinan, sosok kandidat yang punya elektabilitas tinggi.
Kedua, mempunyai dampak elektoral.
Kalau seandainya tidak mempunyai dampak elektoral, buat apa?
Hanya merusak.
Partai itu sendiri.
Yang namanya partai kan yang diinginkan adalah kemenangan.
Tujuan utama mereka adalah kemenangan.
Kemudian di bawah-bawahnya persoalan yang lain itu teknis dalam internal partainya.
Tapi tujuan utama dalam kontestasi politik ke depan partai untuk menang.
Seperti itulah, Mbak.
Nah, makanya kami punya keyakinan sampai detik ini bahwa Mas Ganjar itu belum aja dihajar oleh internal PDIP aja, elektabilitasnya masih tetap tinggi.
Apalagi nanti kalau seandainya sudah ada keputusan.
Mas Ganjar diusung oleh PDIP.
Saya yakin itu lompatannya akan lebih jauh.
Oke, jadi menunggu hasil keputusan dari Megawati ya.
Apakah dapat tiket itu yang akan menentukan nanti apakah elektoralnya Ganjar Pranowo bisa naik atau tidak.
Saya mau ke Mas Noel lagi.
Mas Noel, apa kemudian strategi relawan untuk bisa menjual Ganjar Pranowo di kalangan pemilih milenial?
Selain kemudian beliau sudah mengkapitalisasi campaign di sosial media.
Tapi strateginya apa nih?
Untuk menggrab ataupun merebut perhatian dari pemilih muda?
Ini pertama gini, Mbak.
Persis apa yang disampaikan CSS tadi.
Karakter anak muda ini tipikalnya tidak suka dengan sosok yang sangat elitis.
Kedua, pemilih kaum muda ini tidak suka yang namanya sosok pemimpin yang anti terhadap gerakan kaum muda.
Nah, dua isu ini yang selama.
Selalu kami branding atau kami sosialisasikan ke kawan-kawan milenial.
Bahwa ya sosok Ganjar itu kita lihat kan orangnya melek digital.
Orangnya lucu, lantas tidak hipokrit gitu atau munafik.
Nah, anak muda tuh suka sosok yang kayak begini gitu.
Nah itulah karakter itu yang selalu kami tonjolkan.
Selain program-program dan gagasan-gagasan.
Yang sudah dilakukan Mas Ganjar.
Seperti itu Mbak Vina.
Jadi packagingnya begitu ya.
Menurut Anda sudah bisa untuk bisa merebut suara pemilih muda packagingnya?
Tapi kan sekali lagi untuk menjadi pemimpin bukan hanya packaging yang penting.
Tapi konten apa yang kemudian bisa dilakukan untuk memimpin suatu negara.
iya gagasan dan program
Kaitannya kan udah ada tuh, Mbak.
Programnya sudah dilakukan di Jawa Tengah.
Dan itu kan tidak bisa dibohongi lagi dengan era digital sekarang.
oh kami sedang memajukan
Sedang memajukan Jawa Tengah.
Dengan membangun bandara.
Kemudian 43 revitalisasi 43.
empat puluh tiga pasar di jawa tengah
Benar nggak itu?
Nggak bisa lagi berbohong lah dengan era digital sekarang, Mbak.
Ya, artinya keterbukaan publik.
Saya mau ke Bang Laude.
Bang Laude, apa kemudian yang dilakukan oleh relawan?
Yang tadi katanya Anda sudah ada 100 simpul relawan.
Apa yang dilakukan oleh relawan untuk bisa meyakinkan pemilih muda?
Memilih ataupun.
Nunjuk jagoan Anda Pak Anies Baswedan dalam Pilpres mendatang?
Bagaimana merebut suara pemilih muda ini?
Ya, bicara anak muda itu bicara harapan.
Bicara masa depan.
Dan itu kemudian harus dilihat.
Orang yang bisa memberikan kita harapan itu adalah
Orang yang bisa mempunyai ide dan gagasan besar.
Kemudian membuka ruang kreasi.
Punya ide gagasan besar.
Punya ruang kreasi.
Anies Rashid Baswedan dari gagasan-gagasannya sangat terlihat.
Beliau adalah orang yang sangat smart.
Dan itu diidamkan oleh anak-anak muda.
Para pembelajar di kalangan sekolah itu sangat mencintai Anies Rashid Baswedan.
Tapi inovasinya apa, Bang Laude, terhadap anak muda?
Adalah Anies.
Yang kedua adalah Anies Rashid Baswedan sangat membuka ruang kreasi.
Mbak bisa tahu apa itu SCBD?
Yang Anies sendiri tidak tahu.
Anak-anak muda yang membuka ruang kreasi itu bahwa SCBD adalah Citayam Bojonggede Sudirman kan gitu, Sudirman Depok.
Itu apa artinya?
Di Jakarta sangat banyak dibuka ruang terbuka yang menjadi tempat ruang berkreasi.
Untuk anak muda.
Yang viral memang hanya di kawasan itu.
Tetapi sangat banyak di bilangan Jakarta ini.
Tempat-tempat kreasi di mana anak-anak muda bisa menunjukkan ruang kreasinya.
Masa depan itu bicara pemimpin yang bagaimana kemudian dengan kecerdasannya, dengan smartnya.
Bisa berhubungan dengan berbagai pihak, bisa membangun lobby sehingga bisa mendatangkan banyak investasi.
Investasi akan bertujuan pada keterbukaan lapangan pekerjaan.
Anak-anak muda bicara harapannya, bicara masa depannya, bicara keterbukaan lapangan pekerjaan.
Anies Rashid Baswedan sangat kelihatan membuka harapan itu.
Kemudian Anies Rashid Baswedan juga sangat peduli pada lingkungan.
Dalam berbagai forum dunia ya, terkait dengan lingkungan, terkait dengan kesehatan, Anies Rashid Baswedan tampil di situ.
Bicara Formula E bukan bicara lombanya sebenarnya.
Bicara turnamennya urusan kecil.
Yang paling besar itu adalah bicara tentang pada bagaimana kampanye global tentang lingkungan hidup.
Mobil listrik adalah mobil masa depan.
Anies Rashid Baswedan hadir dengan mengkampanyekan.
Mobil yang menjadi idaman masa depan.
Dan masa depan itu adalah anak muda.
Terakhir Mas Arya, sarannya CSIS kepada relawannya Anies Baswedan dan juga Ganjar Pranowo.
Singkat saja Mas Arya.
Pemilu 2024 itu menandai saya kira era baru pemilih ya.
Di mana pemilih mudanya sangat concern pada isu-isu strategis.
Dan itu tentu juga akan mewarnai arah kebijakan kita pasca 22.4.
Nah, generasi ini hidup dalam situasi sulit masa pandemi, setelahnya ada ketidakpastian ekonomi.
Ada isu dampak perubahan iklim dan segala macam.
Jadi capres memang harus bicara ide, harus bicara gagasan.
Dan harus mengkomunikasikan kira-kira kebijakan apa yang akan mereka dorong kalau mereka terpilih.
Itu yang saya kira bisa membuat anak-anak muda ini tertarik.
Jadi fokus kepada isu-isu yang kemudian menjadi concern anak-anak muda.
Itu adalah poin pentingnya begitu ya yang perlu dilakukan oleh Anies Baswedan dan juga Ganjar Pranowo.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ini belum masa kampanye tapi sudah pada jualan semua.
Tadi relawannya Mas Anies dan juga relawannya Mas Ganjar.
Semoga dua-duanya dapat tiket.
Karena percuma sudah jualan, sudah mempromosikan, ternyata nggak dapet tiket.
Itu juga nasibnya ada di tangan partai politik.
Terima kasih Kepala Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS Arya Fernandes.
Kemudian ada Ketua GP Mania Immanuel Ebenezer dan juga Koordinator Presidium Relawan Anies ada Laude Bashir.
Sehat selalu Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Terima kasih. Kasih Laude, Mas Arya.
Terima kasih, Mas Noel, Mas Laude. Mas Vina.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.